Telah rampung dicetak dan juga langsung dikirim ke KPU Kota Denpasar, Bali pada Rabu siang.
Yang emang butuh gitu loh. Akhirnya gue udah gak mikirin apa pun, gue udah gak mikirin apa.
Untuk insight Anda bersama kami malam ini.